Joe mendapatkan salah satu peran di film Swordsman.
Swordsman bercerita tentang pendekar pedang yang saling berseteru.
Di proyek film terbarunya nanti, Joe diberi kepercayaan beberapa dialog berbahasa Korea.
Joe akan beradu akting dengan aktor kenamaan Korea Selatan Jang Yuk.
Selama ini, Korea jarang melibatkan aktor non-Korea untuk memainkan peran-peran yang sangat Korea.
Ditambah, Joe tidak bisa berbahasa Korea.
Enggak, saya juga nggak bisa main pedang.
Sebenarnya saya di sini benar-benar di nurture.
Justru saya ngerasa kesempatan ini saya jadi dapat ilmu banyak.
Karena saya nggak bisa main pedang.
I have no idea about pedang.
I have no idea about Korean language segala macem.
Dan saya juga nggak tahu kan industri Korea seperti apa.
Semuanya baru buat saya sih.
Keterlibatannya di Swordsman menjadi kesempatan Joe Taslim untuk belajar mengenai kultur perfilman Korea.
Yang nantinya bisa dibawa ke Indonesia.
Proses syuting akan dimulai bulan depan.
Gria Putri, Jakarta.